Sikap calon presiden yang tak kunjung menetapkan siapa wakilnya menimbulkan gejolak di koalisi pengusung Prabowo Subianto maupun Anies Baswedan.
Di kubu Prabowo, Partai Kebangkitan Bangsa menyampaikan ultimatum agar Partai Gerindra segera menentukan pasangan capres-cawapres sebelum akhir Juni.
Menurut Wakil Ketua Umum PKB, Jazilul Fawaid, hal ini disarankan oleh para kiai dan ulama PKB.
Mereka sudah menantikan kepastian sejak Idul Fitri lalu.
PKB telah menyodorkan proposal agar Ketua Umum PKB, Muhaimin Iskandar, menjadi cawapres Prabowo.
Jika Gerindra tak segera memutuskan, PKB mengancam akan mengevaluasi dukungan.
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menilai pernyataan Jazilul.
Bukan ancaman melainkan masukan yang akan dipertimbangkan oleh Gerindra. Saya pikir apa yang disampaikan oleh Pak Jazilul itu tidak juga merupakan satu ancaman, karena itu adalah satu masukan. Dan masukan itu tentunya kita akan terima dan kita akan evaluasi bersama, dan tentunya langkah-langkah itu akan diambil bersama-sama oleh Gerindra dan PKB tentunya. Dan kita akan berkoordinasi dan selalu.
Koordinasi dengan PKB demikian. Di kubu Anies, ancaman evaluasi muncul dari Partai Demokrat.
Kepala Bapilu DPP Demokrat Andi Arief menyoroti penurunan elektabilitas Anies di sejumlah lembaga survei.
Menurut Andi, penurunan terjadi karena Anies tak kunjung mengumumkan siapa cawapresnya.
Dia meyakini deklarasi cawapres akan memperkuat keinginan masyarakat akan perubahan sehingga menambah elektabilitas Anies.
Demokrat menetapkan bulan Juni sebagai batas dan mengancam akan mengevaluasi dukungan ke Anies.
Jika pengumuman tak kunjung dilakukan.
Bendahara Umum Partai Nasdem, Ahmad Saroni mengatakan.
Tidak mudah untuk mengumumkan nama cawapres karena terbentur pembicaraan yang dilakukan ketua partai politik.
Pengen diumumkan secepatnya, tapi kan nggak semudah itu mengumumkan karena tiga partai koalisi kan.
Masih terus berkomunikasi dengan signifikan, kapan, entah hari apa, itu yang tahu hanya para ketua umum.
Kan tadi gue bilang bahwa masih dinamis, mau ke kanan, ke kiri, atas, bawah, itu semua masih dinamis.
Tinggal tergantung sampai titik darah penghabisan pendaftaran capres-cawapres.
Meski belum mengumumkan, Anies Baswedan mengaku sudah mengantongi satu nama.
Tim Liputan CNN Indonesia.